Udah lama ya nungguin ya, Bu ya?
Maaf, Bu, biasa jalanan macet.
Sekarang saya minta balikin kertas saya sekarang juga.
Saya ini baru datang.
Bukan ditawarin minum.
Mau pesan makanan apa?
Kok ngatain yang bukan-bukan sih?
Kamu tuh terlalu banyak.
Bantuin gue dong jemurin ibu.
Kita harus ketemu.
Saya tunggu di Cafe Nine sekarang juga.
Kok lo umpetin?
Kok muka lo curigain gitu?
Lagi chat sama perempuan ya?
Ya udah cepetan jemur ibu.
Ngapain sih ibu dijemur?
Emang ibu jemuran apa?
Yaudah gue pergi ya.
Gue ada urusan nih.
il udah perempuan il jangan nyuruh sama perempuan ya bang
Bukan, dak. Bukan siapa.

Jangan-jangan.
sayang banget nih gue harus jagain ibu

gak bisa banget sih lu bang
gak bisa banget sih lu bang

gak bisa banget sih lu bang

gak bisa banget sih lu bang
gak bisa banget sih lu bang
gak bisa banget sih lu bang
Bang.
gak bisa banget sih lu bang

gak bisa banget sih lu bang
Udah lama ya nungguin ya, Bu ya?
Maaf, Bu, biasa jalanan macet.
Dasar maling kamu ya.
Sekarang saya minta balikin kertas saya sekarang juga.
Eh, Bu, saya ini baru datang. Bukan ditawarin minum, mau pesan makanan apa?
Kok ngatain yang bukan-bukan sih?
Kamu tuh terlalu banyak bicara. Kalau kamu nggak balikin kertas saya,
Saya akan laporkan kamu ke polisi.
Ya udah, silakan lapor ke polisi.
Ya, saya tinggal bilang aja ke Pak Bram gimana perbuatan ibu ke dia.
Dia pasti pengen tahu.
Ibu mau kertas itu kan?
100 juta buat saya, Bu.
Apa kamu bilang 100 juta? Kamu udah gila apa?
100 juta keberatan, Bu?
Tapi saya akan kasih kamu 20 juta dulu.
Setelah kamu berikan kertas itu ke saya, saya akan lunasi semuanya.
Maaf, Bu. Saya tidak sebodoh itu. Kalau urusan duit itu saya paling pinter, Bu.
Gini ya Bu ya, kalau Ibu tidak sediakan 100 juta langsung ke saya,
Ya, siap-siap aja tunggu telepon dari Papi.

Saya.
saya tunggu kabar ibu ya

Kalau sampai kertas itu jatuh ke tangan Bram, bisa gagal semua rencanaku.
Aku harus bisa menyingkirkan Kohar.
Dia nggak boleh dibiarkan berkeliaran di sekitar aku. Bikin repot aja.
Bimo.
Enak aja ngeliatin kamu tidur.
Aku udah lama ya tidurnya?
Ya ampun, aku sampai lupa. Aku kan harus ke
Anterin ya. Nggak.

Halo. Halo, Kayla. Kamu masih mau
ya ibu tapi tuh
Iklannya.
Oh iya ya.

Mama gak bangkrut. Aku juga.
Males kerja lagi.

Aset lagi.
Apa ke sini?
Biasa naik angkot. Oh.
Aku baru pulang ke Indo.
Tapi Randy udah punya pacar baru.
Jangan sebut aku Kayla.
Kalau aku nggak bisa dapetin apa yang aku mau.
Cepat.
Ren, I need your help. Tadi aku dicopet dompet.
Aku diambil tadi ke arah sana. Coba.
Ke arah sana. Iya, bentar, bentar.
Rara ikut dulu.

iya iya iya iya iya gue bantu gue bantu pelan pelan deh
aku mau tidur
tolong bawain dia barang barangnya
Aduh, sakit banget.
Ren, kamu bantuin aku sembuhin kakek.
Mbak, ini barang-barangnya.
Ini ada kok dompetnya.
Oh, dari tadi lu cuma pura-pura dong ya?